Terima kasih sebelumnya.
Mbak tahu ini semuanya tuh udah terlambat.
Apalagi Mbak juga.
Udah terjerat hukum juga kan.
Tapi makasih ya.
Gue cuma pengen sampein itu doang sih.
Gue cabut ya.
Justru orang-orang mulai menyelidiki lagi kasus ini.
Tapi aku merasa bersyukur.
Ngapain Elsa di sini?
Kamu ngapain di sini?
Mbak Andin tadi denger obrolan gue gak ya sama Mateo?
Itu gue.
pengen ketemu mbak andin
Ketemu sama lo lah, Mbak.
meeting dengan klien pt barah impro di mana
meeting dengan klien pt barah impro di mana
Bara Impro hari ini di cancel, Pak.
Karena penawaran yang kemarin diajukan belum disepakati.

Yaudah.
Nanti kamu update ya.
Ya, sama-sama. Saya permisi, Pak.

kalau meetingnya di cancel
Kalau meetingnya di cancel.

Berarti aku bisa ke Samarinda hari ini.
Coba aku telepon Pak Rafael.
coba aku telfon para fire
Anda jadi berangkat hari ini ke Samarinda?
Penerbangan saya jam 2 siang ini, Pak.
Emangnya kenapa ya?
Gini, soalnya meeting saya hari ini harus ditunda.
Mereka pending dulu sampai 2 hari kemudian.
Saya berpikir untuk berangkat juga hari ini sama Anda ke Samarinda.
Wah, itu bagus banget, Pak.
Penerbangan saya itu Rajawali Air, Pak. Jam 2 siang.
Nanti saya kirimin ya kode penerbangannya.
Jadi Pak Nino bisa booking kode penerbangan yang sama.
Yaudah kalau gitu terima kasih banyak ya.
Kayaknya aku harus siap-siap.
Tumben banget sampai kamu datang ke sini.
Pengen ketemu sama Mbak, pengen ngobrol.
Gue pengen ngasih tau lo sesuatu.
Gara-gara Kak Rafael sekarang gue malah terpaksa ngarang alasan ke Mbak Andin.
Lagi nyelidikin kasus pembunuhan Roy.
Menyelidiki kasus pembunuhan Roy.
Lo denger dulu ya, Mbak.
Kita itu lagi cari siapa pembunuh Roy sebenarnya.
Dan kita juga kerjasama sama Kak Rafael.
Jangan kasih tahu dia ya.
Soalnya ini sebenarnya rahasia.
Kata Kak Rafael ini harus dirahasiain.
Sampai kita benar-benar tahu siapa pembunuh Roy.
Ya, biar surprise gitulah.
Aku bangga dengan Aldebaran.
Aku sama sekali gak percaya dengan kamu.
Sekarang aku lagi mencari tahu.
Tadinya gue pikir.
Gue bakal kasih tahu lo setelah kita semua udah nemuin bukti yang akurat.
Tapi setelah gue pikir-pikir lagi, kayaknya lo harus tahu soal ini.
Supaya lo gak mikir yang macem-macem.
Terima kasih sebelumnya.
Ya walaupun ya Mbak tahu ini semuanya tuh udah terlambat.
Apalagi Mbak juga udah terjerat hukum juga kan.
Tapi makasih ya.
Ya udah, gue cuma pengen sampein itu doang sih.
Gue cabut ya.
Aku gak nyangka setelah bertahun-tahun.
Justru orang-orang mulai menyelidiki lagi kasus ini.
Tapi aku merasa bersyukur.
Ternyata orang-orang terdekatku mulai percaya sama aku.
Pertama Mas Al.
Yang selama ini berpikir kalau aku adalah pembunuh Roy.
Ya Allah, semoga ada titik terang untuk semua ini.
Akhirnya, kelas pagi udah beres.
dan sekarang gue harus langsung ke bandara
Ayo jalan.
Sekiranya yang kamu cari itu bisa diperiksa.
Pokoknya masukin aja ke kardus ini semua ya.
Nanti biar kita cek satu-satu.
Nah, bisa tuh.
Siapa tahu ada petunjuk di sana.
Bukan, enggak, kamu tuh apa sih?
Selalu deh nyari kesempatan dalam kesempitan.
Itu kenapa sih?
Gue selalu salah di mata lo, gak pernah benar.
Walaupun gue yang salah di mata lu gak apa-apa.
Yang penting gue bisa ngeliat lo tersenyum dan senang.
Enggak, kamu tuh apaan sih?
Udah deh, cari lagi yang bener.
Terus jangan lupa ini semuanya masukin ke kardus ya.